Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Dari total 8 orang yang diamankan oleh operasi tangkap tangan KPK.
Akhirnya menetapkan total 6 tersangka dalam kasus dugaan suap di Dinas PUPR dan Dinas Perdagangan Kabupaten Lampung Utara.
Salah satu tersangka adalah Bupati Lampung Utara Agung Ilmu Mangkunegara.
KPK juga menetapkan orang kepercayaan Bupati Raden Syahril.
Kepala Dinas PUPR Kabupaten Lampung Utara Syabudin.
Dan Kepala Dinas Perdagangan Kabupaten Lampung Utara, Wan Henry sebagai tersangka.
Ketiganya diduga sebagai pihak yang menerima suap.
Selain itu, dua pihak swasta Chandra Safari dan Hendra Wijaya Saleh ditetapkan sebagai tersangka pemberi suap.
Dalam perkara ini, Komisi Anti Rasuah menemukan barang bukti 200 juta rupiah di kamar Bupati Agung.
Uang tersebut diduga terkait tiga proyek di Dinas Perdagangan Kabupaten Lampung Utara.
Selain itu, KPK juga mengamankan.
Uang senilai 440 juta rupiah di mobil dan rumah orang kepercayaan dari Bupati.
Uang itu diduga terkait proyek di Dinas PUPR Kabupaten Lampung Utara.